Itu dia, soalnya anak saya nih, saya tanyakan, kamu mau jadi apa nanti kalau udah besar?
Jawabannya YouTubers, selebgram katanya gitu.
Sekarang jadi sebuah cita-cita baru buat anak-anak untuk bisa apa ya menjadi persona yang eksis di sosial media.
Betul, jadi lapangan pekerjaan udah berubah ya, udah bukan jadi dokter, jadi astronot, pilot, udah bebas, udah lewat deh soal itu.
Tapi memang iya, pasarnya besar, terus juga pengikutnya juga sangat-sangat loyal ya kalau saya lihat ya.
Prabu, followersnya berapa? Kira-kira satu.
Masih kecil. Satu item endorse berapa?
Nah, kira-kira ini dengan media sosial yang ada sekarang ini akan bisa jadi penghasilan ataupun ladang penghasilan yang menjanjikan gak ya?
Jangka panjang apa jangka pendek aja.
Karena kalau di Indonesia ini menjadi faktor yang penting karena Indonesia ini followers atau yang menggunakan sosial media itu terbesar jumlahnya se-Asia Pasifik loh.
Jadi kita ini bahkan nomor 3 di dunia ya yang menggunakan Instagram dan juga Facebook di Indonesia ini.
Juga Nah, bahkan tercatat.
Jumlah rupiahnya pun fantastis, pemirsa.
Betulkah seperti itu?
Nah, kita tanya aja langsung.
Ada Feral tadi yang sudah bergabung bersama kita di segmen sebelumnya dan juga ada Mas Bima Yudhistira, ekonom Indef.
Karena kita bahas soal, nah ini nih investasi apa?
Ini cuma sekedar lagi media sosial booming aja gitu kan.
Saya mau ke Feral dulu.
Jadi gimana Feral kalau soal itu?
Fantastis, besar, bener nggak tuh?
Kalau menurut aku sekarang emang bener sih.
Social media itu udah menjadi platform gitu ya untuk pekerjaan.
Dan aku lihat emang.
Followers, terus juga impression yang kita dapat dari social media itu menjadi digital aspect kita juga gitu.
Jadi meskipun sekarang misalnya kita pekerjaannya di dunia entertain.
Tapi itu juga ada sangkut pautnya sama social media yang menjadi aspek kita juga.
Jadi eksistensi di sosial media itu sekarang berpengaruh sama pekerjaan utamanya.
Bahkan bisa sekarang menjadi patokan malah.
Oh gitu ya?
Misalnya berapa banyak followers kita, berapa banyak impression, kadang-kadang itu dilihat sama.
Klien juga misalnya untuk brand-brand.
Itu menjadi salah satu scope of work juga.
Jadi sekarang salah satunya misalnya nih kalau jadi brand ambassador.
Mungkin kalau zaman dulu aku tanya ke mama kan.
Iya, kalau iklan cuman di TV dan udah photoshoot gitu kan.
Sekarang tuh nggak iklan, photoshoot, dan social media.
Jadi menjadi work scope juga sekarang.
Kalau dibandingin lebih besar mana?
Kalau bisa stripping di social media, mendingan stripping di social media daripada Sinetron. Serius?
Yang kerja seharian penuh, terus juga non-stop kan.
Kalau social media sekali posting ya kurang lebih bisa sama lah.
Tapi kamu sendiri di sosial media ya, punya tim sendiri nggak sih?
Tim khusus nggak sih untuk bisa misalnya ngefotonya supaya bagus, lalu ada konsepnya, atau senatural Mungkin. Ada captionnya sampai.
Karena aku orangnya juga yang termasuk kalau aku pribadi sih kan.
Aku bukan yang terlalu fokus di social media, bukan kayak selebgram atau youtuber kan.
Jadi social media itu additional lah buat aku.
Tapi karena aku orangnya yang perfeksionis, jadi aku suka mengkonsepkan Instagram aku juga.
Kayak dari feeds misalnya, dari postingan.
Dan secara nggak langsung ternyata beberapa klien ngelihat itu sebagai nilai tambahan juga.
Jadi itu bisa menambah nilai tambahan juga untuk mereka.
Akhirnya satu posting segini ya.
saya pernah baca artikelnya tentang

Saya pernah baca artikelnya tentang.
Verrell nih. Ada satu pertanyaan yang bilang katanya, jawaban katanya Verrell bilang.
Bahwa apa yang didapetin dari Instagram itu, dari sosial media itu.
Itu bisa bikin Verrell bisa beli rumah lah, beli.
Macam-macam lah intinya.
Lah gitu. Itu gimana tuh, benar nggak?
Ya, salah satunya sih emang apa ya? Selama aku 2 tahun di dunia entertain ini.
Ya semualah dari syuting, dari iklan, dan salah satunya dari social media.

Ngebuat aku tuh bisa ada tabungan.

Mas Bima ngelihat ini gimana dari sisi ekonominya ya? Ini fenomenakah booming secara tiba-tiba atau nanti akan
Ya akhirnya juga media sosial pun ya nggak menjadi salah satu lahan penghasilan utama.
Akan turun lah gitu.
Kalau saya pikir sih sebenarnya di 2014 ini trennya sudah mulai naik ya.
Dan total secara ekonomi itu kalau digabungin antara selebgram, youtuber,
Kemudian ada e-commerce yang nilainya lebih dari 100 triliun rupiah.
Hanya dalam satu tahun.
Dan ini akan terus meningkat juga.
Jadi saya kira trennya terus akan berlanjut dan kemunculan sosmed-sosmed baru itu yang kita harus antisipasi ya.
Jadi ya mungkin Twitter agak sedikit meredup, digantikan lagi ada Instagram, ada Path dan segala macam.
Jadi prospek ke depannya memang ini salah satu bisnis yang cukup bagus dan ada moving dari jasa periklanan ya.
Yang biasanya offline, media cetak gitu ya.
Ataupun bahkan saham.
Sometimes media elektronik.
Dia pindah ke sosial media karena lebih efektif dan tarifnya lebih murah.
Jauh lebih murah.
Lebih efektif itu dilihat dari apa ya jangkauannya mungkin ya, Mas Bima ya?
Dia itu. Saya kasih contoh misalkan kalau Verrell gitu ya.
Dan kalau saya misalkan ingin mempromosikan produk, misalkan baju atau fashion.
Saya bisa lihat bahwa sebagian misalkan followernya adalah perempuan berapa persen. Gitu.
Jadi saya targetnya udah jelas.
Yang suka baju tertentu ini misalkan yang akan beli perempuan dibelikan untuk cowoknya misalkan.
Atau hadiah untuk temennya dan segala macam, itu lebih targeted.
Profilnya lebih jelas ya dibanding.
Risetnya pun jadi lebih mudah mungkin ya untuk para pengiklan yang lewat media sosial.
Kalau kita lihat kan iklan itu di media elektronik ataupun media cetak itu sekitar 60 jutaan ya.
Bahkan sampai 100 juta.
Pajaknya juga cukup tinggi. Tapi kalau di medsos lewat selebgram ini jauh lebih murah.
jauh lebih murah
Ada yang sampai hanya 4 juta tapi kenaikan keuntungan dari
Tapi masalahnya tadi ada salah seorang selebritis tuh yang bilang katanya sekali posting itu 100
Juta, iya.
Itu benar atau tidak sih?
Nanti juga Vela juga bisa bilang ya dari apa yang sudah dialami sekarang ini.
Mungkin nggak sih sampai ada satu tarif foto itu 100 juta di Indonesia?
Melihat bagaimana pasar kita di Indonesia gitu.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya. Tetap bersama.
Ya, Anda masih bersama kami di Good Morning.
Kalau saya followersnya sekian.
Aduh, belum nyampe juta sih ya Prap ya.
Terus kalau misalnya.
Satu kali berapa berapa 100 juta.
Gimana tuh ya?
Iya, tadi makanya mau tanya sama Mas Bima juga, maksudnya.
Dengan jumlah pengguna Instagram.
Di Indonesia gitu ya.
Lalu udah kebayang kan.
Berapa tuh impresi yang akan muncul.
Apakah mungkin satu akun?
Katakanlah followersnya 20 jutaan.
Pengikut gitu, itu bisa.
Mendapatkan nilai posting sekitar
Juta rupiah per posting itu.
Make sense atau enggak?
Saya kira tergantung dari.
Produknya juga ya.
Walaupun somehow itu angkanya overestimate ya saya kira.
Tapi kalau produk yang dijual adalah
Tas bermerek yang harganya mahal.
Atau baju yang memang satu helainya 60 juta rupiah.
Untuk investasi bayar salah satu.
Selebgram 100 juta per posting.
Ya balik modal.
Dan itu memang harus ditelusuri ya.
Apakah sekedar gimmick gitu ya?
Overestimate atau memang.
Angkanya memang segitu.
Nah, ini porsinya petugas pajak biasanya.
Ditjen Pajak yang mengadakan penelusuran.
Dia akan manggil beberapa selebgram.
Untuk dimintai apakah sesuai nih.
Nilai kontrak dengan SPT-nya.
Kalau Verrel sendiri yang mengalami?
Yang memang ada satu.
Negosiasi sama pihak klien.
Mungkin nggak sih kalau misalnya segitu?
Kalau mungkin sih.
Ya kembali lagi aku nggak tahu ya.
Karena setiap artis kan beda-beda ya.
Bisa masang harga berapa aja.
Tapi yang pasti klien kan juga ngelihat.
Dan nggak tahu.
Mungkin aku rasa kalau ada yang bisa segitu ya bagus lah.
Ya bagus lah.
Benar juga sih.
Ya bagus sih sebenarnya ya.
Nah, kalau ngelihat ke depan nih.
Seberapa lama lagi trending social media ini?
Akan tetap ada di Indonesia.
Ini akan menjadi satu media baru.
Yang panjang semacam kayak ada TV sekarang begitu ya.
Udah gitu selesai. Menurut Mas Bima gimana, Mas?
Memang momentumnya bakal panjang ya.
Si media sosial ya.
Karena saya lihat shifting dari.
Periklanan yang offline gitu ya.
Ke online ini memang cukup ekspansif ya.
Sekarang udah pakai media yang online.
YouTube dan segala macam.
Dan ini media sosial ini salah satu ujung tombak.
Dari e-commerce yang sedang berkembang.
Dan nilai cukup besar.
Di situ ada financial technology juga.
Jadi kalau kita gabung ini ekosistem ekonomi digitalnya.
Dan media sosial sebenarnya.
Ya, ada yang berguguran gitu ya.
Tapi ada juga yang akan tumbuh signifikan.
Karena banyaknya startup startup anak muda baru.
Kita nggak ada yang tahu nanti model iklannya seperti apa.
Karena kalau misalnya memang itu akan masih lama.

boleh boleh ya

boleh boleh jadi kalau ada saya bilang saya mau jadi selebriti ya

oh didukung gitu sekarang
Caranya mereka meningkat, tapi jangan beli followers loh.
Itu kan ya.
Itu juga ada ya fenomena beli followers itu ya?
Ada kan? Demi untuk urusan itu.
Ada lah, sekarang bahkan macam-macam.
Ada yang nawarin jasa haters.
Ada tuh aku pernah ngeliat.
Jadi apa namanya, kita yang ngasih komen-komen hate.
Ya ampun, oke. Jadi itu dia ya. Ya.
Ini konsekuensi berarti kan kehadiran media sosial sama digital gitu.
Ladang ekonomi, ladang bisnis, tapi juga bisa jadi ladangnya seperti itu ya.
By the way, terima kasih dulu untuk Mas Bima sudah bergabung.
Ya, itu tadi bisa menjadi ladang penghasilan yang menjanjikan juga.